Ya, Ketua Umum Parpol kian terbuka menyatakan maju di Pilpres 2024.
Safari politik dan sejumlah pertemuan pun dilakukan.
Namun potret survei selama ini menempatkan elektabilitas sejumlah ketum parpol.
Masih jauh di bawah tokoh-tokoh lain yang berasal dari non-parpol.
Apakah mesin politik partai saat ini sudah mulai dipanaskan?
Seberapa besar sebetulnya kans ketua umum parpol di Pilpres 2024.
Kita akan bahas dan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Bang Nurdin Halid, Waketum Partai Golkar, Bang Saiful Huda.
Wasekjen PKB, dan juga Bang Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif LSI.
Selamat malam Bang Jayadi, Bang Saiful, Bang Nurdin, Halid, apa kabar? Sehat semua?
Selamat malam, sehat, alhamdulillah.
Ya, malam ini kita mau melihat manuver dan juga dinamika politik yang kita baca dari sejumlah ketum parpol.
Yang belakangan mulai muncul ke publik dan tidak lagi tabu dengan narasi Capres 2024.
Paling tidak ada Caimin dan juga Pak Erlangga Hartarto.
Meskipun ada nama-nama lain juga.
Saya ingin ke PKB dulu, ke Bang Saiful Huda.
Apakah artinya sekarang ini di internal PKB dan juga Caimin sendiri memang sudah terkonsolidasi?
Bahwa akan memajukan Pak Muhaimin Iskandar sebagai capres dari PKB.
Karena kan partai partai yang lain tampaknya masih belum secara terbuka menyebut nama siapa yang akan dicalonkan.
Ya, di.
Internal PKB kami sudah.
Solid mengusung Gus Muhaimin atau Abdul Muhaimin Iskandar, Ketua Umum PKB, untuk maju di dalam Pilpres tahun 2024.
Tentu ini konsekuensi dari pemilu tahun 2024 yang relatif tidak ada incumbent.
Artinya semua tokoh start dari 0 km.
Menyangkut soal elektabilitas dan seterusnya, saya kira sambil berjalan.
Karena dari semua tokoh baik yang dari internal baik partai maupun di luar partai.
Juga mengalami stagnasi elektabilitas masing-masing.
Kita bisa lihat dari berbagai survei.
Artinya semua tokoh berpotensi untuk menjadi pemenang pada tahun 2024.
Karena lapangan politiknya tidak ada incumbent.
Dan itu startingnya sudah dimulai di tahun ini?
Artinya apakah nanti juga akan terbuka dengan nama nama yang lain?
Atau memang akan tetap mendukung Gus Muhaymin di Pilpres 2024?
Artinya partai apa pun harus berkoalisi.
Nah, karena itu tinggal kita lihat fatsun politiknya seperti apa.
Kalau PKB bisa membangun koalisi di mana suara PKB dominan.
Saya kira wajar kalau Gus Muhaymin mengambil posisi sebagai capres.
Tentu kita juga realistis ketika bangunan koalisi kita.
Dengan partai-partai yang suaranya lebih dari di atas PKS.
PKB, tentu ini bagian dari fatsun politik.
Pasti PKB mengambil posisi.

Oke, saya ke Bang Nurdin Halid.
Bang Nurdin, kalau tahun lalu yang kita lihat masih balihonya Pak Erlangga.
Kalau sekarang sudah ada kunjungan ke pondok pesantren dan lain sebagainya.
Artinya sudah mulai manuver dan juga pergerakan itu dilakukan oleh Golkar sekarang.
oleh pak erlangga sekarang untuk menuju ke pilpres dua ribu dua puluh empat
2024? Saya melihat ya bahwa manuver para tokoh partai politik.
Ketua Umum yang semakin terbuka menuju Pilpres.
Saya melihat dari dua perspektif.
Yang pertama adalah bahwa semua kebutuhan dalam kerangka orkestrasi demokrasi di Pilpres 2024.
Mengapa disebut kebutuhan?
Ada dua faktor yang melatar belakangi, yang saling terkait dan saling mempengaruhi.
Pertama, kebutuhan substansial demokrasi itu sendiri yaitu mencari sosok calon presiden.
Yang terbaik yang dapat dipilih oleh rakyat.
Yang kedua, manuver tokoh politik hari-hari ini adalah.
Bentuk strategi komunikasi yang dimaksudkan untuk beberapa tujuan atau target yang ingin dicapai.
Partai Golkar dalam Rapimnas beberapa waktu yang lalu.
Telah memutuskan menetapkan Pak Erlangga sebagai calon presiden dan beliau juga sebagai ketua umum.
Oleh karena itu Golkar telah melakukan berbagai langkah-langkah.
Antara lain adalah konsolidasi organisasi.
Jadi konsolidasi struktural, konsolidasi program, dan konsolidasi orientasi.
Dalam rangka memenangkan pileg dan pilpres.
Nah, khusus untuk Pilpres, sekarang ini kita masih dalam tahap konsolidasi struktural.
Yaitu musda provinsi, musda kabupaten kota, musda kecamatan.
Musda sampai ke musdes untuk tingkat desa.
Sehingga dengan konsolidasi struktural ini.
Maka nantinya akan semakin mempermudah daripada memperjuangkan, memenangkan Pak Erlangga sebagai presiden.
Nah, sekarang Pak Erlangga dalam kapasitas sebagai Menko Perekonomian.
Memang sekarang banyak.
Turun ke daerah untuk memastikan pelaksanaan tugasnya sebagai Menko Perekonomian.
Nah, di sela-sela itu sebagai ketua partai.
Tidak bisa diingkari bahwa beliau juga banyak mendapatkan undangan.
Di beberapa daerah untuk berkunjung.
Di mana beliau sedang melaksanakan tugas sebagai Menko Perekonomian.
Jadi hal hal tersebut masih merupakan daripada undangan dari masyarakat.
Baik lembaga-lembaga maupun organisasi-organisasi.
Yang mengharapkan kehadiran beliau sebagai.
Menteri Perekonomian maupun sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Jadi belum beliau sebagai calon presiden resmi yang melakukan kunjungan ke daerah-daerah.
Manuver itu dalam rangka untuk melakukan komunikasi politik.
Kenapa? Karena kita tahu bahwa politik itu adalah untuk mendapatkan kekuasaan.
Dan kekuasaan itu tidak bisa tanpa perjuangan.
Politik itu tidak berjalan di lorong lorong yang tertutup, di lorong lorong yang gelap.
Tapi harus terang benderang.
Oleh karena itu dibutuhkan komunikasi politik oleh tokoh.
Tokoh-tokoh yang telah ditetapkan menjadi calon presiden dari bakal calon presiden dari partai.
Dan insya Allah Pak Airlangga adalah menjadi calon presiden dari Partai Golkar.
Karena Golkar tinggal membutuhkan satu koalisi itu sudah cukup untuk mengusung daripada calon presiden. Oke.
Jadi perjuangan itu dimulai sekarang.
Tapi mengapa perlu dimulai sekarang, Bang Nurdin Halid?
Kita lihat partai-partai yang lain belum ada yang secara belak-belakan.
Juga atau sudah melakukan komunikasi politik atau paling tidak sudah menunjuk siapa capres yang akan diusung.
Mengapa Golkar melihat perlu dari sekarang ini?
Di dalam menghadapi setiap kontestasi politik dan era multipartai itu sangat baik untuk sebuah proses demokrasi.
Ketika dari awal setiap partai itu sudah memutuskan siapa calonnya yang bisa disampaikan kepada rakyat.
Sehingga rakyat juga punya waktu, punya ruang yang cukup untuk menilai track record daripada tokoh tersebut yang disampaikan oleh partai.
Oleh karena itu menurut saya bahwa ini sangat sehat demokrasi kita ketika lebih awal kita menyampaikan bahwa ini dari Partai Golkar.
Calonnya adalah Pak Airlangga Hartarto, sehingga ada ruang yang cukup, ada waktu yang cukup juga untuk masyarakat.
Sebagai penentu. Karena yang menentukan nanti siapa yang akan terpilih adalah rakyat, bukan partai, tapi rakyat.
Oleh karena itu rakyat perlu diberi kesempatan, ruang yang lebar, ruang yang cukup untuk menilai track record daripada calon tersebut.
Sehingga pada saatnya kita benar-benar memilih pemimpin yang dikehendaki oleh rakyat dan dipilih oleh rakyat.
Kemudian Partai Golkar dari awal sudah menetapkan calon presiden yaitu Pak Erlangga Hartarto.
Oke, saya ke Bang Jayadi Hanan.
Bang Jayadi, dari sisi demokrasi dan juga politik.
Bang Jayadi baca dari mungkin mulai panasnya mesin parpol ya, dan juga ada pergerakan dari ketum parpol untuk secara terbuka mulai membahas Pilpres 2000.
Apakah itu seperti yang disampaikan oleh Bang Nurdin Halid ini sebetulnya sangat sehat bagi demokrasi kita atau seperti apa?
Ya, sebetulnya sosialisasi para politisi atau para calon-calon yang akan menduduki posisi politik seperti presiden dan wakil presiden.
Ya, itu tidak pernah, tidak mengenal waktu.
Cuma memang di negara kita kan ada masa kampanye formal gitu.
Tapi kita semua tahu bahwa walaupun kampanye formalnya belum dimulai, tapi kan semua pihak sudah melakukan sosialisasi dengan strategi masing-masing ya.
Yang penting itu tidak, apa namanya, melanggar aturan.
Itu aja yang jadi rambu-rambu pokoknya gitu.
Apa namanya, partai-partai untuk pemilu 2024 itu kenapa kok sekarang sudah mulai ada yang secara resmi terbuka gitu ya menyatakan diri.
Karena memang pemilunya tinggal kurang dari 2 tahun lagi dan sudah akan ada tahapan resmi meskipun bukan tahapan kampanye ya pada Juni nanti.
Jadi wajar kalau kemudian kalau istilah Mas Reinhardt itu mesin partai mulai dipanaskan.
Sebetulnya bukan mulai dipanaskan, mulai penuh.
Kekuatannya mulai penuh.
Kekuatannya mulai tahun 2022 ini.
Karena cukup pendek waktunya untuk mempersiapkan diri, apalagi tadi seperti kata Mas Saiful Huda juga Pak Nurdin Halid bahwa tidak ada petahana di pemilu 2024 itu.
Jadi kompetisinya akan lebih cair.
Lebih banyak calon yang punya peluang.
Dan sampai sekarang memang belum ada calon yang dominan seperti pada tahun 2014 dan 2019 lalu gitu.
Nah, partai-partai kan punya dua tugas.
Utama nanti 2024.
Satu, memenangkan partainya untuk pileg.
Dua, memenangkan bakal capres atau cawapresnya.
Nah, dalam konteks pilpres, tugas partai sekarang adalah mencari capres atau cawapres yang hubungannya paling dekat dengan partai tersebut.
Karena penelitian saya dan teman dari SMRC menunjukkan bahwa efek ekor jas itu bekerja di tahun.
Jadi partai-partai harus berpikir sangat serius untuk mencari capres cawapres yang minimal tidak menimbulkan dampak negatif terhadap perolehan suara partainya.
Nah, siapa capres cawapres yang paling dekat dengan partai sekarang?
Tentu saja ketua umum partai kan.
Atau tokoh utama partai.
Jadi wajar kalau saat ini partai-partai kemudian coba mempromosikan ketua partainya dulu.
Atau tokoh utama partainya dulu.
Bahwa itu nanti akan jadi capres atau jadi cawapres atau malah tidak sama sekali.
Itu kan memang tergantung dinamika yang memang tidak mudah dalam konteks pemilu kita karena adanya presidensial threshold itu.
Dan efek ekor jas itu, kotel efek ini, prediksi Anda masih akan bekerja juga berdampak di tahun 2024?
Justru dampaknya mungkin akan lebih terasa karena.
Namanya tidak ada calon dominan.
Jadi itu akan membuat partai-partai mencari calon-calon mana yang paling dekat gitu.
Nah, yang paling dekat itu definisinya satu, capres.
Capres itu berasal dari partai tersebut.
Atau cawapres yang diusung berasal dari partai tersebut. Itu.
Itu hubungan yang paling mudah.
Yang bisa dilihat oleh pemilih.
Yang bisa membuat pemilih kemudian menghubungkan pilihannya terhadap pasangan calon presiden.
Dengan pilihannya terhadap partai.
Ada apa namanya yang ketiga, yaitu calon yang dianggap paling dekat baik secara personal maupun secara ideologis kepada partai tersebut.
Nah, itu nanti tergantung kan, tergantung dinamika.
Untuk sekarang yang bisa kita lihat, yang paling partai-partai akan mengusahakan terlebih dahulu ketua umumnya.
Ya, entah sebagai capres, entah sebagai cawapres.
Memang untuk sementara ketua umumnya Pak Nurdin Halid dengan ketua umumnya Mas Saiful.
Itu kan masih harus berjuang lebih keras dibanding ketua umum Demokrat misalnya.
Kalau kita melihat hasil hasil survei ya.
Tapi peluangnya masih ada.
Pak Muhaimin, ketua umumnya Mas Saiful, dengan Pak Airlangga, ketua umumnya Pak Nurdin itu.
Salah satu penyebab mengapa posisinya masih di luar 10 besar sampai saat ini.
Karena popularitasnya belum mencapai di atas 40%.
Masih 40%
Sementara calon presiden, calon wakil presiden itu yang kompetitif itu popularitasnya harus mencapai sekitar 80%.
Jadi itu tantangan tapi sekaligus peluang.
Nah, waktunya masih ada sekitar katakanlah 1,5 tahun.
Masih ada waktu untuk meningkatkan popularitas itu.
Dan itu diharapkan meningkatkan elektabilitas.
Kalau nanti elektabilitas itu tidak bisa mengejar untuk menjadi capres.
Kan minimal Partai Golkar.
Atau partai PKB bisa punya bargaining power.
Bargaining position untuk menjadi cawapres.
Dan itu masih cukup baik untuk satu partai.
Kalau kita lihat dari kepentingan partai untuk mempertahankan suara yang tinggi di pemilu legislatif.
Kita tanya ke Bang Saiful dan juga Bang Nurdin Halid.
Bagaimana menjawab tantangan bahwa ketum-ketum partai Anda masih elektabilitasnya belum ada di 10 besar.
Tadi disampaikan oleh.
Sementara waktunya masih sekitar 2 tahun lagi.
Bagaimana upaya upaya kerja politik agar bisa membangun atau bisa menambah elektabilitas dari ketum parpol yang kemudian akan diusung di Capres 2024?
Jadi bahasnya nanti, kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, Gaspol Ketum Parpol itu topik kami pada malam hari ini. Saya langsung ke Bang Saiful Huda, Wasekjen PKB. Bagaimana menjawab tantangan Ketum PKB, Gus Muhaimin, elektabilitasnya tercatat masih rendah, Bang Saiful.

Potensi konfigurasi politik yang sekarang ada sebenarnya berpotensi 4 pasangan. Karena itu PKB akan mendorong ini supaya rakyat punya pilihan banyak.
Dan saya kira cara pandang ini akan sama dengan Bang Nurdin di Golkar.
Artinya semakin banyak calon.
Akan semakin banyak kita suguhkan pilihan.
Bagi proses demokrasi di Indonesia.
Dan kalau ini bisa kita lakukan.
Saya kira akan semakin terasa suasana demokratis tahun 2024.
Oke, Bang Nurdin Halid, pertanyaan yang sama.
Bagaimana mendongkrak elektabilitas Pak Erlangga.
Kita tahu sekarang masih berada di angka yang masih rendah.
Jadi kenapa Partai Golkar lebih awal atau lebih dini?
Menetapkan Pak Erlangga sebagai calon presiden.
Ini adalah sebuah manuver yang lebih terbuka.
Agar bisa mendapatkan legitimasi internal partai.
Legitimasi internal partai itu sangat penting.
Untuk kepentingan konsolidasi bagi pemenangan di Pilpres maupun Pileg.
Para kader Partai Golkar.
Semua tingkatan tentu membutuhkan sosok capres.
Yang memiliki nilai jual.
Dan Pak Erlangga adalah seorang tokoh nasional.
Beliau adalah Menko Perekonomian.
Yang kinerjanya sekarang ini adalah luar biasa.
Tetap bisa dicapai atau stabilitas ekonomi.
Tetap bisa dicapai atau tidak terjadi kegoncangan ekonomi.
Di tengah-tengah kita hidup berdampingan dengan pandemi.
COVID-19 yang luar biasa, yang mematikan.
Tapi alhamdulillah dengan kinerja kerja keras.
Kerja cerdas dari Pak Erlangga.
Itu kemudian ekonomi kita tetap stabil.
Sekalipun goncangan yang luar biasa.
Ekonomi kita tidak semakin terpuruk dengan pandemi COVID-19.
Nah, tentu rakyat nanti akan menilai.
Oleh karena itu.
Seluruh kader karena sekarang legitimasi Pak Erlangga.
Secara internal partai itu sudah.
Tertanam dalam kalbu dan jiwa.
Dengan semangat juang daripada seluruh kader.
Ya memang sekarang kita akui.
Memang elektabilitas masih rendah.
Karena popularitas masih rendah.
Popularitasnya nanti meningkat.
Insya Allah elektabilitasnya ikut meningkat.
Oleh karena itu, sampai dengan bulan Juni akan datang.
Dan konsolidasi program.
Itu telah selesai.
Kemudian kita masuk kepada konsolidasi pemenangan. Nah,
Ketika masuk ke sudah pemenangan.
Memasarkan Pak Erlangga sebagai seorang tokoh nasional.
Sebagai ketua umum Partai Golkar.
Sebagai Menko Perekonomian.
Tentu akan memudahkan.
Daripada seluruh insan fungsionaris partai.
Di semua tingkatan.
Untuk menyampaikan kenapa Pak Erlangga.
Dicalonkan oleh Partai Golkar.
Karena seperti kita pahami,
Partai Golkar, suara rakyat adalah suara Golkar.
Suara Golkar adalah suara rakyat.
Nah, itulah kemudian nanti yang akan bisa mendongkrak.
Daripada baik popularitas maupun elektabilitas.
Yang paling penting adalah.
Bahwa sama tadi yang disampaikan oleh.
Bahwa yang penting sekarang juga adalah.
Sekalipun orang misalnya.
Sekarang ini elektabilitasnya tinggi.
Tapi kalau tidak punya kendaraan.
20%, dia juga tidak akan bisa menjadi calon presiden.
Pak Erlangga adalah tinggal membutuhkan koalisi satu partai.
Sekalipun kita bukan hanya satu partai.
Kita menghendaki beberapa koalisi.
Tapi saya juga setuju bahwa.
Calon jangan head.
To head ya seperti yang lalu.
Karena itu akan menimbulkan ekshalasi yang besar sekali.
Dan itu bisa menciptakan hal hal yang kita tidak inginkan.
Oleh karena itu kita harus menyodorkan.
Beberapa pilihan kepada rakyat.
Sehingga ada tiga calon presiden.
Yang ditawarkan kepada rakyat.
Maka rakyat yang akan menentukan.
Dan saya punya keyakinan sangat kuat.
Itu sampai kepada tingkat.
Tidak hanya di tingkat desa.
Nah, apabila struktur partai ini bergerak secara simultan,
Setelah konsolidasi struktur dan konsolidasi program ini.
Berjalan dengan baik.
Karena dia akan lebih populer daripada calon-calon.
Yang sekarang kita baca di mass media.
Baik, jadi paling tidak PKB dan Golkar.
Punya kesamaan pandangan soal calon yang lebih baik.
Tiga saja begitu dibanding head to head.
Tapi Bang Nurdin.
Tidakkah menjadi catatan dari Golkar?
Terkait dengan elektabilitas.
Pak Erlangga yang masih rendah ini.
Padahal panggungnya sudah terbuka.
Sebagai Menko Perekonomian.
Apakah itu tidak menjadi bahan evaluasi?
Mengapa kemudian tidak linier?
Dengan hasil elektabilitasnya?
Ada satu hal yang kita
Saya kagumi kepada Pak Erlangga ya.
Dia tidak memanfaatkan jabatannya.
Sebagai Menko Perekonomian untuk kepentingan dirinya.
Betul-betul kurang lebih 2 tahun ini.
Untuk pemulihan ekonomi kita.
Untuk mengatasi setiap permasalahan.
Di bidang ekonomi.
Yang berkaitan dengan.
Kita hidup berdampingan dengan pandemi COVID-19.
Tapi sekarang sudah mulai.
Maka sekaranglah waktunya.
Tapi memang Pak Ketua Umum Partai Golkar.
Akan kita lakukan.
Kita sudah membentuk Bapilu.
Di seluruh Indonesia.
Untuk Badan Saksi Nasional.
Kita juga sudah bentuk.
Semua nantinya akan bekerja secara simultan.
Jadi nanti Pak Erlangga itu.
Yang akan memenangkan termasuk pileg.
Tidak hanya struktur Partai Golkar.
Tapi ada Bapilu.
Ada Badan Saksi Nasional.
Yang strukturnya juga sampai ke.
Sehingga prosesi pemenangan Pak Erlangga itu.
Tidak perlu ragukan.
Karena kita punya pasukan dalam jumlah besar.
Dan ini nanti secara simultan akan bergerak.
Pada bulan Juni akan datang.
Setelah konsolidasi program dan konsolidasi struktural ini.
Selesai dengan baik.
Saya ke Bang Jayadi Hanan.
Bang Jayadi Hanan.
Dalam pemilu ya.
Kalau kita bicara soal pilpres tentu ada beberapa faktor.
Pemenangan bagi kandidat.
Ada soal ketersukaan.
Dan juga popularitas begitu ya.
Nah, dari tiga poin ini apa yang menurut Anda membuat
Kalau kita melihat potret survei sekarang.
Ketum-ketum parpol ini tampaknya belum begitu.
Diminati dari hasil elektabilitas.
Hanya beberapa saja.
Hanya beberapa saja.
Yang pertama, kita harus mengatakan.
Problem utamanya masih di popularitasnya yang kurang.
Jadi, nah itu berarti kan proses untuk.
Mensosialisasikan ketua umum partai ini.
Selama 3 tahun terakhir, katakanlah begitu.
Itu tidak berjalan secara baik.
Itu yang perlu dievaluasi.
Seharusnya kan partai itu bekerja terus menerus.
Tidak berhenti setelah pemilu berhenti.
Nanti 2 tahun mau pemilu bekerja lagi, tidak begitu.
Siklus kita kan 5 tahun, walaupun siklus kita 5 tahunan.
Itu saya kira yang perlu dievaluasi.
Mensosialisasikan ketua umum partai kan tidak harus.
Dengan mengatakan dia calon presiden atau calon wakil presiden kan.
Tapi ada banyak apa lagi.
Orang seperti ketua umumnya Mas Saiful.
Ketua umumnya Pak Nurdin itu adalah.
Pemegang posisi politik.
Yang membuat dia punya keharusan untuk sebetulnya tampil terus menerus ke publik.
Mengunjungi publik terus menerus.
Jadi mungkin di situ ya.
Eksekusi strategi untuk mensosialisasikan ketua umum partainya itu.
Yang mungkin perlu dievaluasi ke depan.
Sehingga setelah 3 tahun ini.
Sekali lagi, kalau kita belajar dari pengalaman tahun 2004 sampai dengan 2009.
Untuk menjadi calon presiden atau calon wakil presiden yang kompetitif.
Punya bargaining position itu.
Dia harus punya popularitas paling tidak di angka 80-an persen.
Jadi itu yang membuat mereka unggul sementara ini kalau dari sisi itu.
Tapi waktunya sudah makin pendek.
Kurang dari 2 tahun lah ya.
1,5 tahun lah yang cukup efektif.
Itu berarti para calon ini harus menggabungkan.
Strategi meningkatkan popularitas.
Sekaligus strategi untuk meningkatkan.

Kalau Anda melihat Pak Erlangga tidak lagi hanya masang baliho.
Tapi juga mengunjungi pesantren, mengunjungi kiai, mengunjungi sektor sektor masyarakat.
Itu berarti mereka menggabungkan strategi peningkatan popularitas.
Sekaligus peningkatan elektabilitas.
Memang harus begitu.
Semua partai tahu itu, Bang Nurdin tahu persis, Mas Saiful tahu persis.
Tinggal masalahnya eksekusi di lapangan kan itu yang beda-beda.
Tentu mereka harus menggunakan berbagai kanal.
Selain yang biasa ya, seperti media luar ruang, media apa namanya, media massa yang bisa.
Jadi intinya kalau popularitas itu harus menggunakan media massa yang mampu menjangkau.
Sebanyak mungkin orang dalam waktu singkat.
Kalau sekarang ada medsos, media sosial atau internet.
Maka Anda akan lihat di medsos pun pasti rame.
Saat yang sama mereka para calon ini juga akan.
Langsung mengunjungi para pemilih di tempatnya masing-masing.
Di rumahnya, di pesantrennya, di sekolahnya, macam-macam.
Jadi itu akan digabungkan oleh para calon ini ke depan.
Cuman masalahnya begini.
Ini 1,5 tahun katakanlah efektif bekerja.
Semua partai menghidupkan.
Tantangan berikutnya sekarang itu adalah.
Kalau misalnya seandainya calonnya Pak Nurdin.
Dengan calonnya Mas Saiful itu bergerak 3 tahun lalu.
Maka ada partai yang belum bergerak.
Tiga tahun lalu ada sejumlah motor yang masih parkir dirinya.
Sehingga kalau kita bergerak 80 km per jam,
Maka keunggulan kita terhadap lawan itu 80 km per jam.
Tapi sekarang semua sudah bergerak.
Kalau Pak Nurdin dengan kecepatan 150 km per jam,
Karena pakai Ferrari misalnya.
Ada Mercedes Benz yang juga bisa 140 atau 150.
Jadi keunggulannya nggak lagi 150 tapi 20. Itu.
Itu tantangan. Semua bapak-bapak ini kan sudah sangat pengalaman.
Jadi mereka paham itu.
Jadi akan memerlukan usaha yang jauh lebih keras lagi.
Untuk meraih keunggulan yang lebih besar.
Di 1,5 tahun menjelang pemilu 2024 ini.
Tapi sejauh ini pilihan mencalonkan ketum parpol.
Masih sangat realistis bagi partai partai politik?
Untuk keperluan minimal menunjukkan kepada publik.
Bahwa partai itu punya calon yang punya kedekatan.
Kuat dengan partai.
Itu sesuatu, itu strategi yang bagus.
Strategi yang benar ya.
Tetapi memang apa namanya, seperti kata Mas Saiful.
Kan ada hitung hitungannya tuh.
Partai-partai itu kan punya dua tujuan.
Tujuan satu, mempertahankan atau meningkatkan suara partai.
Tujuan dua, memenangkan pilpres.
Nah, pertanyaan berikutnya.
Kalau harus memilih salah satu.
Apakah lebih mengutamakan memenangkan pilpres?
Atau lebih mengutamakan partai.
Karena mereka tidak punya calon yang cukup kompetitif.
Maka biasanya partai akan lebih memilih memenangkan partai terlebih dahulu.
5 tahun lagi.
Kalau partai, kalau kalah sekarang.
Jadi di 5 tahun lagi.
Jadi akan ada proses prioritas nanti.
Tapi itu belum sekarang.
Nanti kalau sudah.
Mulai terbangun koalisi.
Kalau sekarang yang penting.
Partai-partai itu meningkatkan bargain.
Position ketua umumnya dulu.
Untuk nanti bergen apakah capres atau cawapres.
Dan melakukan sosialisasi atau komunikasi politik.
Bahasa Pak Nurdin tadi.
Kepada masyarakat bahwa.
Partai Golkar hadir gitu.
Partai PKB hadir.
Sehingga masyarakat melihat tuh.
Kaitan antara capres, bakal capres.
Kalau sekarang kan bakal capres atau bakal cawapresnya.
Dengan partai tersebut.
Jadi saya kira itu memang strategi yang masuk akal.
Pada saat ini.
Baik, Bang Nurdin Halid dan juga Bang Saiful.
Bagaimana Anda, partai Anda melihat kandidat kandidat non parpol lain?
Katakanlah kepala daerah yang.
Secara elektabilitas hari ini.
Ada di posisi yang cukup teratas.
Kalau nggak salah Bang Nurdin Halid juga pernah terbuka.
Kalau Pak Ganjar mau maju dari Partai Golkar.
Tapi dijawabnya nanti, kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, segmen terakhir dialog.
Saya langsung ke Bang Saifullah dan juga Bang Rudin.
saya ke bang rudin halid terlebih dahulu deh
Bagaimana terhadap nama-nama di luar?
Parpol Anda, kepala-kepala daerah.
Pak Anies, Pak Ridwan Kamil, Pak Ganjar.
Yang elektabilitas sekarang cukup tinggi.
Terbukakah kalau kemudian.
Golkar juga akhirnya dengan nama-nama di luar.
Pak Erlangga Artarto.
Saya.
Memprediksi bahwa 4-5 bulan ke depan.
Akan semakin terbuka untuk.
Dan pasti semakin banyak jurus dan instrumen.
Yang akan ditempuh.
Misalnya deklarasi capres dari relawan.
Akan lakukan bersamaan dengan deklarasi.
Oleh tokoh tokoh internal parpol.
Maupun parpol sendiri.
Ada juga yang mungkin pakai lembaga survei.
Untuk mendongkrak popularitas dan elektabilitas.
Sebanyak-banyaknya media dirangkul.
Semua channel medsos dipakai secara intensif.
Ya tentu ujungnya adalah meraih dukungan publik.
Melalui hasil survei dan dari lembaga-lembaga kredibel yang lembaga-lembaga.
Nah, saya melihat bahwa.
Sekarang kan kita era multi partai.
Sangat terbuka, kemudian.
Beri ruang yang seluas-luasnya kepada rakyat.
Partai Golkar untuk saat ini.
Itu sudah final Pak Erlangga sebagai calon presiden.
Tapi tentu dibutuhkan wakil.
Yang bisa bersama-sama Pak Erlangga.
Tidak hanya untuk memenangkan.
Tapi juga untuk membangun negeri ini lebih baik.
Daripada hari ini.
Kalau misalnya yang akan merubah itu hanya Pak Erlangga.
Tentu Pak Erlangga juga pasti akan realistis.
Ketika nanti pada suatu saat.
Misalnya beliau melihat.
Situasi dan kondisi.
Ya tidak memungkinkan untuk maju capres.
Tentu beliau punya pikiran yang.
Karena beliau adalah seorang yang memiliki idealisme.
Untuk kepentingan bangsa dan negara.
Mendahulukan kepentingan pribadi.
Kepentingan bangsa.
Beliau mementingkan kepentingan bangsa.
Lebih dahulu daripada kepentingan pribadi.
Tapi saat ini saya yakin bahwa Pak Erlangga adalah.
tokoh yang sudah final di Partai Golkar.
Untuk dicalonkan sebagai presiden.
Tinggal sekarang bagaimana Golkar melakukan.
Baik dengan PKB, dengan PKS.
Dengan PAN, dengan Nasdem, dengan Demokrat.
Dan lain sebagainya.
Untuk bisa bersama-sama.
Untuk mendampingi Pak Erlangga.
Pak Airlangga punya pendamping yang juga memiliki.
Itu bisa bersama-sama untuk memenangkan pilpres ini.
Dan saya punya keyakinan yang sangat kuat.
Bahwa Pak Erlangga bisa menjadi calon.
Tapi sekali lagi bahwa.
Politik itu adalah segala kemungkinan bisa terjadi.
Tapi yang paling penting adalah kepentingan untuk bangsa dan negara.
Dan saya yakin Pak Erlangga akan.
Juga pada saatnya akan realistis.
Sekalipun semua instrumen partai sekarang.
Kerja-kerja sosial lakukan oleh semua fungsionaris partai sekarang.
Adalah mengarah kepada bagaimana.
Untuk Pak Airlangga menjadi calon presiden.
Dan memenangkan Pilpres 2024. Oke, jadi.
Bang Nurdin Halid pernah mengatakan bahwa.
Golkar terbuka untuk Pak Ganjar. Ini so far.
Berarti posisinya masih untuk cawapres begitu kira-kira.
Bang Nurdin, belum sampai kemudian capres.
Iya, karena Pak Airlangga sekarang masih capres.
Oke.
Dulu saya katakan bahwa yang bisa merubah itu hanya Pak Erlangga.
Dan kalau Pak Airlangga ini merubah.
Itu harus melalui rapim.
Partai Golkar karena itu merupakan.
Internal Partai Golkar sesuai dengan anggaran dasar.
Anggaran rumah tangga.
Banyak elemen di Partai Golkar yang ikut menentukan.
Ada dewan pembina, ada dewan penasehat.
DPP itu sendiri.
Nah, oleh karena itu, tapi itu yang bisa merubah.
Hanya Pak Airlangga. Kenapa? Karena partai.
Secara formal telah menetapkan Pak Erlangga sebagai.
Calon presiden. Oleh karena itu.
Kalau misalnya Pak Ganjar, Pak Anies.
Pak Ridwan Kamil.
Bersedia menjadi wakilnya Airlangga.
Pak Muhaymin misalnya.
Dia menjadi wakilnya Pak Erlangga.
Ini selesai karena sudah.
Satu Golkar tinggal butuhkan.
Satu partai menjadi.
Untuk berkoalisi sudah cukup.
Untuk menjadi calon presiden.
Pak Erlangga dan Pak Muhaymin ini sebenarnya sudah bisa.
Maju juga ya kalau secara komposisi partai politik.
Saya ke Bang Saiful.
Bang Saiful, bagaimana
Tokoh tokoh di luar parpol Anda?
Termasuk juga para kepala daerah.
Yang saat ini elektabilitasnya merajai hasil survei?
Ya, biasa-biasa saja.
Tokoh publik yang dapat.
Punya tantangan nyari partai.
Punya tantangan untuk menaikkan.
Tiketnya sudah ada.
Ya, biasa-biasa saja. Karena itu.
Sekali lagi kalau semangatnya.
Kita bisa menyuguhkan lebih dari.
Saya kira itu pilihan yang terbaik.
Dan kalau ini bisa kita tempuh bersama.
Akan melahirkan banyak.
Di luar yang.
Elektabilitasnya tinggi. Itu yang pertama.
Di PKB dengan mengusung.
Bekerja keras untuk merebut hati.
Publik. Dan saya kira.
Satu tahun setengah ini masih ada waktu.
Untuk kita terus.
Sekali lagi demokrasi kita tidak boleh.
Demokrasi kita harus.
Legasi panjang dan punya hak.
Untuk maju dalam pilpres tahun 2024.
Sekali lagi masih ada waktu.
Untuk satu tahun setengah ini.
Tujuh besar sampai lima besar.
Sampai nanti di ujung.
Di saat pendaftaran tahun 2024.
Jadi sekarang PKB posisinya.
Non parpol atau kepala daerah.
Biasa saja gitu.
Kemudian ya masih tahap melihat-lihat.
Dan belum kemudian.
Akan memutuskan, akan melirik tokoh-tokoh non.
Parpol untuk dicapreskan. Kira-kira begitu ya Bang Saiful?
Ya, tentu sementara.
Kita belum ada agenda untuk.
Figur di luar.
Sekali lagi kita bekerja untuk.
Satu tahun setengah untuk Gus Muhaimin.
Tahun 2023 saya kira.
Sampai lima besar. Baik, saya ke
Bang Jayadi Hanan terakhir.
Apa yang tadi disampaikan oleh Bang Saiful.
Tiket, ketum parpol punya tiket.
Tapi punya PR soal elektabilitas.
Sebaliknya, kepala daerah punya.
Elektabilitas tapi tidak punya tiket.
Kalau kita agak melompat.
1 atau 2 tahun ke depan.
Bang Jayadi Hanan. Paling tidak ya.
Bacaan Anda, prediksi Anda.
Akan seperti apa dinamikanya? Apakah kemudian
Parpol akan tersandra dengan
Tokoh tokoh non parpol atau sebaliknya?
Ini? Mana yang lebih diutamakan?
Realistis secara politik.
Punya tiket, tapi.
Nggak penuh tiketnya. Baru.
Sepertiga atau seperempat.
Cuma yang punya.
Yang lain itu paling setengah, seperempat.
Menjamin juga satu.
Nah, kalau kita bicara
Dan wakil presiden, itu berarti kita nggak bisa.
Lagi bicara individu partai dengan.
Asumsi adanya presidensial.
Nah, kalau kita belajar dari tahun 2004.
sampai dengan dua ribu sembilan belas
Koalisi partai selalu.
Presidennya. Itu pola.
Yang terjadi selama ini.
Koalisi partai terbentuk.
Yang dianggap memiliki.
Kans atau kesempatan.
Atau peluang paling besar.
Untuk memenangkan capres.
Untuk memenangkan pilpres.
Kalau kita lihat dari sisi itu.
Dengan adanya presidensial.
Tidak mudah bagi partai-partai.
Untuk maju dengan apa namanya.
Apa pun yang terjadi dia harus.
Berkoalisi. Nah, kalau berkoalisi itu.
Mau tidak mau dia harus mencari.
Tokoh-tokoh bukan hanya.
Elektabilitas tinggi, tapi juga.
Yang disepakati antar partai itu kan.
Ada banyak stepnya.
Nah, karena itu dengan demikian.
Mau tidak mau harus terbuka.
Dengan semua bakal calon.
Terutama yang memiliki.
Katakanlah misalnya ada calon yang tidak ada calon.
Yang punya elektabilitas tinggi.
Sejumlah partai tidak suka, sehingga kemudian.
Merugikan partai tersebut.
Atau sekumpulan partai tersebut.
Karena ada partai-partai lain yang mungkin.
Mencalonkan calon tersebut kan.
Pasti dengan matang.
Akan berhitung semua kemungkinan kemungkinan.
Tersebut dengan dua prinsip tadi.
Bagaimana caranya menang?
Meningkatkan suara partai.
Itu apa namanya tujuan utama partai itu.
Kalau bisa dua-duanya.
Kalau tidak bisa, minimal.
Pencapresan itu tidak menimbulkan.
Efek negatif kepada.
Perolehan suara partai.
Saya kira dari sisi itu nanti.
Akan dinamikanya. Nah, ke depan.
Terbentuk dua pola koalisi.
Berbasis kandidat yang dianggap.
Itu berkoalisi dulu.
Nggak usah pikirin kandidatnya dulu.
Partai-partai berkoalisi dulu, lalu.
Bersama-sama tuh membangun kesepakatan.
Kandidat itu bisa dari luar partai.
Bisa dari partai.
Yang berkoalisi itu atau apa.
Sehingga dengan demikian.
Mereka punya kesempatan kalau misalnya.
Dalam 6 bulan ke depan ada.
Bakal cawapres yang disepakati.
Mereka nanti bisa punya kesempatan.
Untuk mensosialisasikannya secara bersama-sama.
Klaim kedekatan dengan bakal.
Cukup setara antar partai.
Kalau bicara pengaruh capres.
Cawapres kepada perolehan suara partai.
Itu paling tidak semua partai punya.
Untuk memperoleh efek positif.
Jadi dinamikanya akan berada.
Sekitar itu, Mas Reinhardt.
Oke, menarik. Menarik juga kalau kita.
Bisa melihat koalisi dini sudah.
Terbangun sejak sekarang ya Bang Jayadi.
Jadi lebih terlihat siapa kemudian.
Capres-capres yang akan diunggulkan.
Dan bisa saja kemudian itu bisa memberikan.
Efek elektoral yang positif sampai tahun 2024.

Tapi tahun ini mesin politik sudah mulai.
Full dan kita akan melihat ketum-ketum parpol.
Juga akan mulai melakukan strategi.
Terima kasih untuk diskusi yang sangat menarik.
Malam hari ini, Bang Nurdin.
Halid, Bang Saiful Huda dan juga.
Pak Jayadi Hanan, sehat selalu.
Kita lihat bagaimana perkembangan.
Dan juga dinamika politik ke depan. Terima kasih.